Kita ke informasi lain masih soal COVID-19.
Kepala BNPB sekaligus Ketua Satgas Penanganan COVID-19.
Ganip Warsito menyatakan sebagai pimpinan yang baru,
Dirinya akan melanjutkan sejumlah program kerja.
Yang sudah dirancang pendahulunya Doni Monardo.
Ya, di antaranya mengenai penyelesaian persoalan insentif kesejahteraan.
Bagi tenaga kesehatan dan juga relawan.
Yang bertugas di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Hal ini disampaikan Ganip Warsito.
Usai melakukan kunjungan kerja ke Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ya, Ganip mengaku dirinya akan melanjutkan sejumlah program kerja.
Yang sudah dijalankan oleh Kepala BNPB sebelumnya Doni Monardo.
Yang memasuki masa pensiun.
Beberapa program kerja tersebut di antaranya mengenai strategi penanganan bencana.
Serta persoalan yang ada di Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
KBNPB yang baru, saya akan melanjutkan jurus-jurus.
Atau langkah-langkah strategi dan upaya yang sudah dilakukan oleh pendahulu saya.
Beberapa waktu lalu terjadi masalah di sini adalah masalah insentif.
Untuk nakes dan relawan.
Ini yang perlu saya sampaikan terkait dengan kedatangan.